Detasemen Khusus 88 menangkap dua orang terduga teroris di Bekasi, Jawa Barat.
Seorang terduga teroris tewas di tempat lantaran meledakkan diri saat disergap polisi.
Densus 88 Mabes Polri berhasil meringkus dua terduga teroris yang kabur saat disergap di Babelan pada hari Sabtu kemarin.
Keduanya dibekuk di Kelurahan Jati Kramat Jati Asih, Kota Bekasi, Jawa Barat, hari Minggu.
Salah satu terduga teroris yang ditangkap tewas dalam penyergapan lantaran meledakkan diri saat hendak diringkus.
Satu orang yang meninggal dunia diduga meledakan diri, sementara satu terduga lain tertembak di bagian paha.
Dua terduga teroris yang berhasil diringkus merupakan jaringan Lampung.
Sekitar jam 7.48 tadi tertangkap satu orang dalam kondisi hidup.
Lalu jam 30 menit kemudian dikejar satu lagi.
Sebelum ditangkap yang bersangkutan meledakkan diri.
Suasana areal penangkapan ramai oleh warga yang penasaran ingin melihat kondisi lokasi penangkapan.
Lokasi tewasnya terduga teroris ini berada di sebuah areal pemakaman milik keluarga.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.